Pangeran, kamu bisa anterin tante gak ke rumah teman kamu itu?
Eh, tapi tante, kalau saya boleh kasih saran nih.
Mendingan tante tunggu di sini aja deh.
Soalnya rumahnya tuh ribet, Tante.
Harus masuk gang-gang sempit, terus juga ribet deh masuknya.
Mendingan si lap mobil kering aja yang suruh ke sini nemuin tante.
Kalau gitu tante telepon aja kali ya.
Enggak usah, Tante, gak perlu.
Aja yang kasih tahu.
Jadi ntar kalau boleh nih saya fotoin tante.
Saya bilang kelap mobil kering kalau tante ada di sini.
Dan dia harus nemuin tante di sini sekarang juga.
Izin foto ya, Tante.
Oke Om, tapi kurang bagus nih pencahayaannya.
Saya ambil dari angle sana ya, Tante.
Cantik dari angle situ.
Nah, ini kayaknya lightingnya lebih bagus dari sini nih ya.
Ini saatnya gue bales lo lap mobil kering.
Kalau gue bilang nyokap lo ada di sini, lo pasti bakalan cabut dari rumah Putri.
Dengan begitu, lo gak bisa deket-deket sama Putri lagi.
Dan skor kita 1-1.
Ini saya bawa ke dapur ya.
Udah bersih belum?
Ngapain mama ke sini?
Saya permisi keluar sebentar ya.
Tea. Oh, terima kasih, Pak Regar. Oh.
Makasih ya, Pak Regar.
Kalau gitu saya juga permisi ya, Bu Nawang.
Nggak enak, ganteng sendirian di sini.
Rizkinya udah nggak ada.
Oh iya, terima kasih untuk makanannya dan makanan Bu Nawang.
Rizky kenapa tiba-tiba keluar ya?
Ini ada hubungannya sama pangeran.
Aku jadi pengen nyusulin Rizky.
Aku boleh nggak, Bu, keluar sebentar sama Citra?
Mau cari angin sebentar.
Tapi jangan lama-lama ya.
Kamu kan baru keluar dari rumah sakit.
Tante tenang aja.
Nanti Citra yang jagain kok.
Sebentar ya, Tante.
Pasti silap mobil kering lagi jalan ke sini.
Ntar lagi pasti dia datang. Tiga.
Lap mobil kering.
Karena lap mobil kering udah sampai.
Jadi kita bertiga izin pamit dulu ya, Tante.
Oh, saya tahu.
Pasti tante ke sini nyariin dia.
Pasti dia nggak pulang ya semalam.
Gimana sih, parah banget.
Dia suruh di rumah aja diawasin kalau perlu.
Biar nggak keluyuran ke mana-mana.
Emang ya, anak-anak zaman sekarang tuh.
Kerjanya keluar mulu.
Masa nyokapnya ditinggalin sendirian di rumah?
Temenin tuh nyokap lo kasihan.
Gue gak bisa ngerjain lo seperti lo tadi ngerjain gue.
Jangan macem macem deh sama pangeran.
Kasih uang ke supir taksinya.
Buat gantiin ongkos dia seharian lah.
Kan dia nggak narik.
Yaudah oke, makasih ya.
Gue nebeng sama lo ya.
Katanya lu disuruh ke rumah Mel sekarang juga.
Bawain makanan kesukaan dia sebagai bentuk surprise.
Dari seorang pacar untukmu.
Gue ada satu kata buat lo.
Lo turutin lah kemauan bokap lo.
Yang ada urusannya makin panjang.
Ntar kita berdua yang kena nih.
Gue gak paham soal ini.
Lagian kenapa coba?
Bokap selalu aja ngancem gue pakai cara ini.
Selalu neken gue dengan cara kayak gini.
Gak paham gue.
Karena dengan cara apa pun.
Gak bakal mempan sama lo.
Lagian kan juga percuma.
Gue mana perhatiin Mel.
Gue aja gak tau makanan favorit dia apa.
Gue tau kok.
Lo tau dari mana?
Eh,
Gue beberapa kali ngeliat.
Makanan yang dipesan sama Mel di kantin.
Terus inget gak?
Waktu di birthday bash-nya Mel.
Ada salmon mentai tau?
Lo ngeliat sendiri.
Lo stalking dia ya?
Bukan cowok gampangan gitu, Ran.
Ya biasa nih anak kan.
Bener kata Ata.
Yaudah kalau gitu, cabutlah.
Saya datang agak terlambat. Tadi saya
Ada karyawan saya yang kebetulan anaknya kena musibah.
Sebenarnya saya mengundang Pak Alex sini.
Pasti urusan Mel dan Pangeran kan, Pak?
Kalau urusan itu Pak Raymond nggak usah khawatir.
Karena tadi saya udah kasih tau pangeran.
Dan dia udah langsung datang ke rumah Mel sendiri katanya.
Sekaligus dia udah bawa makanan kesukaannya juga, Pak.
Kita buat surprise.
Tapi bukan itu tujuan utama saya.
Terus apa, Pak?
Saya ingin mencari info tentang salah satu karyawan Pak Alex.
Siapa itu, Pak?
Apa ada pegawai saya yang buat masalah sama Bapak?
Tidak, tidak, karyawan Pak Alex tidak ada yang bermasalah sama saya.
Cuman bagaimana maksud
Saya mencari seorang wanita.
Saya tidak tahu namanya.
Kalau gitu Pak Raymond pasti tahu ciri-cirinya kan?
Rambutnya hitam sebahu.
Senyumnya ramah sekali.
Kalau saya boleh lihat, apa Pak Raymond punya fotonya?
Aku gak mungkin menyimpan foto wanita itu.
Karena Mel selalu cek semua isi HP ku.
Kalau Mel sampai lihat ada foto perempuan lain di HP ku.
Dia pasti marah.
Aku gak mau Mel terluka.
Saya tidak berani memortir seseorang.
Tanpa seizin pemiliknya.
Pak Alex punya.
Biar saya yang pilih.
Kebetulan karyawan perempuan di kantor saya juga jumlahnya ratusan, Pak.
Dan saya juga nggak pernah nyimpan foto mereka.
Kalau begitu nanti kita bahas lagi lah lain kali.
Kalau begitu saya permisi ya, Pak.
Saya boleh minta waktu Pak Remon sebentar?
Bisa kita bicarakan sedikit mengenai.
Rencana bisnis kita yang baru, Pak.
Oke kalau gitu, Pak.
Gue tuh udah anggap lo.
Bahkan sebenarnya lebih dari itu.
Gue udah anggap lo saudara gue sendiri.
Makanya kalau ada apa-apa lo cerita sama gue.
Siapa tahu aja gue bisa bantu lo.
Gue pengen minta bantuan lo buat.
Itu siapa ya?
mama ngapain disini

Mama tuh cuma penasaran aja, pengen kenal sama temen kamu.
Yang lagi deket sama kamu yang inisial P itu.
Dia pacar kamu ya?
Kenalin sama mama dong.
Lo udah punya pacar, Ki?
Halo Tante. Halo. Aku Putri.
Oh iya, ampun, kamu Putri. Kamu yang inisial P yang lagi deket sama Rizky, iya?
Cantik pacar kamu.
Maaf ya Tante, aku nggak bisa salim. Enggak apa-apa. Loh, ini tangan kamu kenapa? Oh, ini.
Kecelakaan, Tante, tapi udah gak apa-apa kok. Mudah-mudahan cepat sembuh ya. Makasih, Tante.
Citra, apa kabar? Tante. Baik kok, Tante. Ki, kok nggak bilang sama gue mama lo di sini? Kan rumah
Gue deket banget. Kenapa nggak mampir aja? Daripada di jalanan, kasihan mama lo kepanasan. Tante, Tante. Ya.
Mau nggak mampir ke rumah saya? Pasti ibu seneng banget deh kalau tante datang. Ada ibu di rumah.
Wah, seneng banget. Tante juga mau kenalan sama ibu kamu. Ya udah ya, Tante. Yuk. Yuk, Ki.
Ayo lo berdua. Makasih ya udah nganterin gue pulang. Lo yakin nih nggak mau dianterin kita ke rumah?
Ya maksudnya siapa tahu kalau udah kita berdua, lu gak bakal garing. Lu gak usah ngada-ngada, Tak.